Hingga hari Selasa, jumlah korban jiwa akibat gempa bumi di Kabupaten Cianjur bertambah menjadi 327 jiwa.
Hal tersebut dilaporkan oleh Dandim 0608 Cianjur, Letkol Am Haryanto, dalam konferensi persnya pada sore hari tadi.
Sementara itu masih ada 13 korban yang dinyatakan hilang dan masih terus dilakukan pencarian.
Sampai dengan waktu sekarang, jam sekarang, korban jiwa meninggal dunia sejumlah 327 jiwa.
Hasil pencarian sampai dengan Selasa 29 November ditemukan sejumlah 4 jiwa.
Adapun korban hilang yang masih dalam pencarian sesuai dengan data yang update.
Dari hari kemarin, yaitu tersisa 5 jiwa.
Dan 4 orang yang ditemukan ini pada dasarnya ditemukan di wilayah Cijedil.
Namun berdasarkan laporan yang kami terima, ada korban hilang.
Berita ini kami terima dari dua desa, yaitu Kepala Desa Cijedil sebanyak 6 jiwa dan
Kepala Desa Mangunkerta sejumlah 2 jiwa.
Kemudian apabila dijumlahkan, total keseluruhan korban hilang dalam pencarian itu sejumlah 8 orang.
Sehingga total laporan yang hilang sampai dengan sore ini sejumlah 13 orang.